Masail Jawa bukan.
Masail PWNU Jawa Timur.
Tiba-tiba saja naik menjadi 1,5 miliar.
Tapi pernah terjadi dari 1 miliar itu kemudian anjlok sampai nol.